Perkumpulan yang mayoritas merupakan ibu rumah tangga di sebuah perumahan di Sidoarjo, Jawa Timur bersedekah rutin tiap Jumat.
Berawal dari dapur rumah, gerakan Jumat Berkah ini menghasilkan ratusan bungkus makanan untuk dibagikan kepada masyarakat sekitar.
Gerakan Jumat Berkah baru terbentuk 2018 lalu.
Awalnya, ibu-ibu berkumpul dengan rumah di samping kanan kiri dalam satu blok perumahan.
Mereka akhirnya membuat kegiatan bersedekah rutin setiap Jumat dan disambut baik oleh penghuni lainnya di perumahan dengan memberikan donasi atau menjadi relawan memasak.
Sebelumnya, ibu-ibu yang tergabung dalam gerakan
Jumat Berkah ini membagi tugas dan menu makanan yang akan dimasak serta belanja bahan-bahan.
Mereka kemudian mulai memasak sejak pagi di rumah-rumah yang sudah ditentukan secara bergantian.
Menunya pun berbeda-beda.
Dapur rumah pertama memasak nasi ayam bakar.
Dapur rumah kedua memasak nasi uduk.
Dan dapur rumah ketiga memasak nasi campur daging lapis.
Rasa dan kualitas ratusan bungkus makanan ini tidak berbeda dengan yang biasa dimakan oleh ibu-ibu ini.
Jadi bukan hanya satu rumah atau satu dapur yang memasak, tapi ada tiga dapur rumah.
Nah, kali ini ada di dapur rumah Ibu Maya.
Masak menu apa yang di sini, Bu?
Nasi campur daging lapis.
Ada berapa bungkus yang disiapkan?
Dan ini menunya komplit seperti yang biasa kita makan sehari-hari.
Ada nasi, lauk, sayur, dan buah.
Untuk selanjutnya akan dibagikan.
Meski kerepotan untuk mengatur waktu sebelum Jumat,
Tapi ibu-ibu ini tetap bertekad membahagiakan orang lain dengan bersedekah.
Menjadi kepuasan batin tersendiri.
Usai lelah memasak, mereka membagikannya langsung kepada masyarakat.
Tak hanya di dalam area perumahan, tapi juga di kelurahan tetangga.
Waktu kita kelelahan terbayarkan pada waktu kita memberikan sebuah.
Nasi.
Dengan diterimanya oleh ibu-ibu yang kita targetkan itu tadi.
Dengan kebahagiaan mereka, mereka itu langsung mendoakan kita.
Dari situ kita itu menjadi semangat lagi untuk melakukannya lagi.
Melakukannya lagi, dan melakukannya itu kepengennya selalu yang terbaik, yang terbaik.
Ibu-ibu ini masih ingin terus berbagi, berharap mendapat limpahan berkah dan rezeki.
Kanza Tamarindora, Miki Peresia, Sidoarjo.